Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Joko Widodo telah bertolak menuju kota Kiev, Ukraina pada Selasa malam.
Jokowi akan menemui Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky untuk membahas konflik antara Rusia-Ukraina.
Presiden Jokowi menggunakan kereta luar biasa yang disiapkan pemerintah Ukraina.
Dari peron 4 stasiun Przemyśl Główny di kota Przemyśl, Polandia.
Kereta yang membawa Presiden Jokowi dan rombongan berangkat menuju Kiev di Ukraina pada Selasa pukul 21 lewat 15 menit waktu setempat.
Rombongan Presiden Jokowi diperkirakan tiba di Kiev hari ini dengan estimasi lama perjalanan 12 jam.
Presiden didampingi Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.